Dan untuk mengetahui situasi terkini jelang pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda di depan Windsor Castle, Inggris.
Selamat pagi waktu Inggris, Gita.
Gita, bagaimana situasi di sana jelang pernikahan antara Pangeran Harry dan Meghan Markle?
Tinggal beberapa jam lagi ya ini.
Ya, selamat pagi Fani waktu Inggris.
Dan saat ini saya sudah berada di depan Windsor Castle.
Dan memang saat ini banyak sekali warga Inggris dan juga warga dunia yang sudah hadir di sini sejak tadi pagi.
Dan saat ini banyak juga warga-warga yang hadir dengan menggunakan kostum yang unik.
Dengan menggunakan aksesoris.
Dan saya bahkan menemukan salah satu superstar UK.
Di mana dia ini memang sangat terkenal dengan humornya.
Saya sudah bersama dengan Rowan Atkinson.
Ya, salah satunya seperti ini.
Banyak sekali juga warga Inggris yang lainnya yang juga berpakaian unik.
Yang tadi juga saya temui berpakaian seperti pengantin dan menulis kata-kata untuk Prince Harry.
Dan banyak lain yang juga sangat-sangat menghibur di sini.
Dan walaupun begitu, pengamanan yang ada di depan Windsor Castle dan di sekitarnya ini sangat ketat.
Di mana juga ada body scanner.
Dan seperti halnya Anda melihat di belakang saya, ada banyak security yang sudah berjaga.
Dan saya melihat di bendera yang ada di Windsor Castle tersebut, ini menandakan bahwa Queen sedang ada di dalam.
Dan artinya dari keluarga Royal Family sedang ada di dalam dan mereka sedang bersiap-siap di mana nanti pernikahan dari Meghan Markle.
Dan juga Prince Harry akan dilaksanakan pada pukul 11 siang nanti.
Yang pastinya warga ini sudah sangat menunggu-nunggu mereka.
Walaupun dingin, ada juga yang menginap bahkan di jalan.
Seperti halnya kemarin saya sudah mengobrol dengan beberapa orang, mereka bahkan menginap dari hari Rabu kemarin sampai dengan besok hari.
Dan ini merupakan momen yang spesial tentunya yang ditunggu-tunggu oleh warga Inggris dan juga warga dunia tentunya, Tiffany.
Gita, ini pernikahan nanti akan dilangsungkan sekitar pukul 11 waktu Inggris.
Dan setelah itu akan dilanjutkan dengan.
Arak-arakan atau kirap kereta kuda.
Nah, untuk kirap kereta kudanya sendiri akan dimulai jam berapa, Gita? Ya.
Tiffany, saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas.
Namun memang benar nanti akan ada arak-arakan dari Prince Harry dan juga Meghan Markle.
Dan ini sudah banyak sekali yang menunggu di sini.
Dan tentunya nanti pada pukul 11.
Dari Prince Harry dan juga Meghan Markle akan dihadiri oleh tamu-tamu dan nanti akan dilanjutkan.
untuk pernikahan pukul sebelas tentunya lima saat agak singkat dari harinya itu
Baik, terima kasih Gita Gowinda atas laporan Anda. Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk
Mengikuti bagaimana jalannya.
Pernikahan antara Pangeran Harry dan
Terima kasih, Gita.